Bukan masalah di cancel. Yang mama takut sekarang nih ya.
Adalah kalau surat pengadilan agama itu sampai ke tangan B.
Dan gugatan cerai kamu jadi lebih jelas ke Be.
Makanya papa tuh jangan gegabah, serudak seruduk kayak apaan tahu.
Lagi stres, mah.
Kamu itu kan lama di luar negeri.
Ya, ya beginilah aku.
Ya begini lagi mana?
Kamu kan tomboy mestinya.
Ya nggak mungkin lah kamu bisa ngerawat luka dan bisa seperti ini.
Kamu istirahat ya.
Tapi ini kan udah gelap.
Biar aku antar aja ya.
Eh, tapi kamu masih sakit kayak gini, udah deh, udah jangan ngada-ngada deh.
Enggak apa-apa, aku serius. Aku anter ya.
Ya Allah, semoga Boy salah.
Aku masih ngerasa yakin kalau Tristan itu baik dan dia benar-benar mencintai aku dengan tulus.
Iya, memang kadang-kadang kalau papi nggak bisa tidur, papi suka pengen baca.
Pas banget tuh, Pi.
Tapi kalau misalnya Papi baca buku Tante Farah, jangan sambil ngebayangin Tante Farah ya.
Ya kan Tante Farah tuh cantik, Pi.
Dan Reva lihat Tante Farah itu cantiknya bukan cuma dari luarnya aja.
Bukan cuma dari fisiknya, tapi luar dan dalam.
Sifatnya juga baik banget.
Terus Opi tau gak, banyak banget loh yang kayaknya suka dan naksir sama Tante Farah.
Tapi selama ini Tante Farah tuh kayaknya agak-agak menjaga jarak lah.
Tapi pas Reva perhatiin kalau sama papi kayaknya Tante Farah tuh open banget deh.
Kamu sok tahu. Emang kamu peramal?
Reva bukan sok tau, Pi.
Emang kenyataannya tuh kayak gitu.
Tapi tau gak sih, Cindy cerita sama Reva, Tante Farah tuh banyak yang ngantri.
Mau sama Tante Farah.
Tapi Tante Farahnya malah baiknya cuma sama papi doang.
Tanda-tanda kan, Pi?
Tanda-tanda kamu jodohin papi kan?
Sayang, terima kasih banyak.
Cuman kamu mesti tahu.
Kalau papi ini statusnya masih punya istri.
Atau kamu mau papi kamu ini berpoligami?
Ya nggak gitu juga dong, Pi.
Cuma kan Reva mikirnya gini loh, Pi.
Waktu itu kan mama Adriana udah
Cerai papi, ya kan?
Dan Reva pikir udah saatnya papi harus cari pengganti Mama Adriana.
Reva cuma takutnya kalau misalnya papi terlalu lama di posisi seperti ini.
Papi tuh bisa jadi kepikiran terus sama Mama Adriana.
Terus papi juga bisa ngerasain kesepian.
Gimana pun juga kan papi butuh teman hidup.
Terima kasih sayang, kamu sudah perhatian sama papi.
Cinta itu bisa cepat berubah dari satu perempuan ke perempuan yang lain?
Kan nggak seperti itu, sayang.
Lagi pula ya siapa tahu sih kalau ternyata Adriana nanti mencabut gugatan cerainya.
Atau jangan-jangan Adriana cuma pura-pura gak buta.
Atau jangan-jangan Adriana pura-pura mengajukan gugatan cerai.
Ada artinya nggak?
Cuma untuk menggertak papi.
Udah.
Tuhan Maha.
alpha sayaarp parah martin
Makanannya? Enggak.
Gimana usaha.
Memikat Mas B.
Ya gitu deh, Ma.
Kalau misalkan Adriana ke kantor.
Terus selalu ngucapin salam.
Ngambil perhatiannya Mas B.
Terus kerja yang benar.
Baik ke bawahan.
Ya pokoknya pinter-pinternya.
Adriana deh, Ma.
Dan Adriana yakin banget kalau Mas B itu.
Segitu gampangnya.
Pasti Mas B kepikiran Adriana.
Tapi yang sulitnya itu ya.
Ya, kan sekarang ini.
Mas B tinggal sama Reva.
Mau gak mau pasti Reva itu.
Meracuni pikirannya Mas B.
Supaya pisah dengan Adriana.
Supaya jauh-jauh sama Adriana.
Secara sekarang yang tinggal bareng sama Mas B itu adalah Reva.
Coba kalau ada Adriana, bener gak, Ma?
Jadi itu doang sih penghalangnya.
Kamu pernah cerita ke mama.
Kamu udah ngajuin gugatan cerai ke pengadilan agama?
Terus gimana dong?
Jangan suka amnesia tiba-tiba ya.
Terus kalau misalkan.
Surat pengadilan agama itu.
Bisa di cancel nggak ya, Ma ya?
Bukan masalah di cancel.
Yang mama takut sekarang nih ya.
Kalau surat pengadilan agama itu.
Sampai ke tangan Be.
Gugatan cerai kamu.
Jadi lebih jelas ke Be.
Papa tuh jangan gegabah.
Serudak seruduk kayak apaan tahu.
Mikirin anaknya yang kepinteran nih.
Di jalan Ian dicegat sama anak geng motor Falcon.
Mereka tuh anak geng-geng motor berandalan gitu lah, Mak.
Eh, tapi bukan geng motornya Ian loh.
Yang anak jalanan klub itu bukan.
Anak jalanan klub orangnya baik-baik, mak.
Wah, berani-beranian dia ngejegat lo.
Emang dia kagak tahu apa kalau lu anak gue?
Ya gak tau lah, Mak.
Emang mereka tahu emak dari mana?
Lah, gua kagak terima kalau dia gangguin lu begitu.
Biarin, gue samperin tuh orang-orang di situ.
Eh, Mama jangan, Mak. Udah lah, Mak.
Orang Ian sama teman-teman anak jalanan aja nggak masalahin permasalahan ini.
Kok emak jadi repot sendiri?
Udah mah diem aja, gak usah ikut ikutan, gak usah turun tangan gitu ah.
Lah, siapa yang mau turun tangan sendiri?
Mak, mau telepon siapa, Mak?
Udah diam aja lu.
Anak ayah nih tadi dijegat sama anak-anak geng motor itu tuh yang berandal-berandal itu.
Iya, katanya si Ian itu anak geng Falcon.
Ian dipukulin anak berandalan Falcon.
Pok, sekarang keadaan Ian gimana?
Ya bukannya jelek.
Ya itu tuh gak berbentuk muka lagi.
Ya udah, sekarang gini aja, Pok.
Mpok nggak usah khawatir.
Biar nanti saya paranin tuh anak-anak berandal Falcon.
Eh, jangan disamperin dulu.
Nah, begini aja.
Ya, sekalian ini tengokin ayah ya. Ya.
Yaudah, yaudah, Pok.
Cari anak-anak Falcon totonya. Ya lu dulu dipikirin. Orang.
Lain malah.
Cemberut. Mana sih?